Sekarang kita ke informasi dari dunia perpolitikan tanah air.
Untuk mendongkrak perolehan suara pada pemilihan presiden di Tapal Kuda, Jawa Timur.
Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno melakukan safari politik ke sejumlah pondok pesantren.
Salah satunya Pondok Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo.
Sabtu sore, calon wakil presiden nomor urut 02 ini mengajak santri meningkatkan ekonomi berbasis pesantren.
Mengenakan baju koko dan sarung berwarna hijau.
Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno melakukan safari politik ke Pondok Pesantren Nurul Jadid, Paiton, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada Sabtu sore.
Di salah satu ponpes terbesar di Tapal Kuda, Jawa Timur ini.
Calon wakil presiden nomor urut 2 itu diterima langsung oleh salah satu pengasuh Ponpes.
Setelah melakukan pertemuan tertutup dengan beberapa ulama dan kader.
Sandi meninjau kondisi pesantren, terutama asrama Pondok Putri.
Di sela-sela safari politiknya, Sandi menyayangkan pelemahan rupiah terhadap dolar.
Yang mencapai 15.200 per dolar Amerika.
Serikat. Ia menyebut inilah pelemahan terbesar dalam kurun 20 tahun terakhir setelah krisis moneter.
Sandi juga menyarankan agar pemerintah mengurangi impor dan memperbanyak ekspor.
Selain itu, ia mengajak santri lebih giat memajukan perekonomian berbasis pesantren.
Demi mengurangi ketergantungan impor.
Kita bicara mengenai pemberdayaan ekonomi berbasis pondok pesantren.
Dan beberapa sektor-sektor unggulan.
Seperti tembakau, seperti juga sektor pertanian lainnya.
Dan pariwisata di pesisir. Ya.
Sektor juga bahan pangan seperti bawang merah.
Yang menurut kami ini bisa digarap dan nanti akan disandingkan dengan pembiayaan.
Juga berbasis koperasi pondok pesantren.
Menurut pengasuh Ponpes, pihaknya selalu menghormati kedatangan tamu.
Dan soal pemilihan calon presiden dan wakil presiden diserahkan kepada masyarakat.
Sapu.
Ini silaturahim kita yaitu Ramadan, menghormati tamu, dalam ini dan kita perkenalkan pada pesantren.
Bagaimana kemudian pesantren itu, bagaimana pengajian di pesantren dan sebagainya.
Seusai kunjungan ke Pondok Pesantren Nurul Jadid.
Sandi direncanakan menghadiri tablik akbar di Pondok Pesantren Al-Ishlah.
Dadapan Wringin Anom, Bondowoso.